Ratusan pemuda yang hendak beradu balap motor Minggu petang berhamburan melarikan diri hingga menabrak pengguna jalan saat polisi menggelar razia.
Razia dilakukan karena aksi kebut-kebutan di Jalan Raya Bypass Mojoagung ini sudah meresahkan warga.
Penggerbekan arena balap liar ini dilakukan oleh petugas Polsek Mojo Agung di Jalan Raya Bypass Mojo Agung Minggu petang.
Melihat kedatangan petugas, ratusan pemuda yang hendak adu balap motor berhamburan melarikan diri.
Pelaku yang panik, ada yang terus berusaha melarikan diri dari kejaran petugas meski sudah terjatuh.
Bahkan di antaranya sempat menabrak pengguna jalan yang melintas.
Polisi pun berusaha mengejar hingga ke areal persawahan dan berhasil menangkap sejumlah pemuda beserta motornya.
Aksi penggerbekan ini sendiri dilakukan karena aksi.
Balap liar semakin meresahkan pengguna jalan.
Bahkan sempat terjadi kecelakaan dengan korban meninggal dunia.
Razia ini tujuannya untuk supaya tidak ada balap liar di bypass Mojoagung, Jombang.
Khususnya bypass itu hari Minggu sore.
Ini bahayanya yang tahun-tahun yang lalu itu ada yang balapan liar, akhirnya benturan sama temennya, akhirnya ada yang jadi korban.
Penggerbekan arena balap liar ini untuk sementara bersifat persuasif.
Dan pembinaan saja sehingga hanya diberikan hukuman push up bagi pelaku.
Namun bila kembali melakukan aksi balap liar, petugas akan memberikan sanksi tegas yakni berupa tilang.